Video ugal-ugalan kelompok bermotor ini viral usai diposting sebuah akun media sosial.
Dalam video ini tampak gerombolan bermotor meraung-raungkan suara dari knalpot bising di jalan umum.
Peristiwa ini terjadi di Jalan Ciawi Singaparna, tepatnya di Desa Kuda Depa Cisayong, Tasikmalaya, Jawa Barat pada Minggu 1 Agustus.
Selain meresahkan masyarakat, aksi kelompok bermotor juga membahayakan keselamatan pengendara lain.
Kepolisian sektor Cisayong tengah mendalami aksi ugal-ugalan pengendara motor ini.
Hingga Selasa 3 Agustus, identitas kelompok bermotor masih dalam penyelidikan.
Komunitas yang ada kegiatan daripada sekelompok bermotor yang mana kejadiannya pada hari Minggu kemarin.
Langkah kami juga akan terus menyelidiki.
Dan menelusuri daripada aksi daripada sekelompok motor tersebut.
Akibat melaju kencang di jalur tengah, dua sepeda motor terlibat kecelakaan adu banteng di Jalan Desa Kandangan, Kota Ngawi, Selasa siang.
Dua pengendara tewas di lokasi kejadian, sementara satu korban yang dibonceng kondisinya kritis.
Keluarga yang datang ke lokasi langsung histeris melihat korban sudah tidak bernyawa.
Setelah polisi tiba di lokasi.
Dan melakukan olah TKP, jasad kedua korban tewas langsung dibawa ke RSUD Dr. Suroto Ngawi.
Sementara bangkai kedua sepeda motor yang hancur akibat kecelakaan dibawa ke kantor unit Lakalantas Polres Ngawi.
Saya tadi melintas, Mas, jalan mau ke Ngawi kok ada rame-rame, saya berhenti.
Terus ke ini ada kecelakaan ini.
Yang dua meninggal.
Diduga mengalami remblong, sebuah truk mengangkut kayu tiba-tiba menabrak sejumlah pengendara sepeda motor dan mobil.
Di sebuah perempatan Gresik, Jawa Timur, Senin siang.
Tidak ada korban jiwa, namun dua pengendara sepeda motor mengalami luka berat dan dibawa ke Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik.
Dua unit motor dan sebuah mobil mengalami rusak cukup parah.
Agar tidak menimbulkan kemacetan panjang, petugas Satlantas Polres Gresik menutup Jalan Veteran menuju Surabaya.
Setelah hampir 2 jam, bangkai truk dan kayu serta kendaraan lainnya berhasil dievakuasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.